Aku untuk tetap jadian sama kamu.

Kita. Bener nih. Bener. Terus mesennya gampang lagi, tinggal di SMS aja bapaknya bisa. Bentar ya, pesen dulu.
Apa iya Abah punya perempuan lain?
Kalau emang bener Abah punya perempuan lain.
Tapi entah kenapa.
Kok hati kecil gue ngerasa.
Ngerasa gak percaya ya?
Kalau gue denger tadi ucapan mama.
Ya berarti bener.
Emang ada perempuan lain.
Ini nggak bisa dibiarin.
Aku harus tanyain ini ke Abah.
Lagi dibuat es buahnya. Bentar lagi dikirim ke sini ya.
Gak ada.

Aku ganggu Mas nggak?
Udah gak manggil dengan panggilan Pak lagi ya?
Proyek yang atas nama Bapak Jainuddin.
mas cek belum mas
Mas cek belum?
mas cek belum mas
mas cek belum mas
mas cek belum mas
mas cek belum mas
mas cek belum mas
Yang dibikin oleh Bayu.

Udah Mas cek.
Nanti coba aku cek sama Bayu.
Adriana.
Kenapa kamu datang terlambat?
Sekali lagi aku minta maaf, Mas.
Karena aku lagi ikut tafakuran.
Jadi aku bisa ke kantor setelah aku tafakur.

Yaudah kalau gitu aku temui Bayu dulu ya.

Adriana udah gak manggil pak.
Lagi.
Udah mulai manggil Mas.
Tadi dia terlambat karena tafakuran.
Apa memang dia udah berubah?
Buktinya dia ikut tafakuran.
Kamu tahu?
mungkin dia ikut tafakuran
kamu tau gak
Mas seneng banget.
Kamu sapa Mas duluan.
Lagi.
Ya minimal itu bisa mengobati rasa kangen Mas seharian.

bener kangen banget sama kamu

Mudah-mudahan.
Perpisahan kita ini membuat kamu dan Mas berubah.
Menjadi hal yang lebih baik lagi.

Kamu mendapatkan hidayah.
Yes, yes, yes, yes, yes. Gue seneng banget. Gue bener-bener seneng.
Ya yuk, kenapa?
Ibu dari mana aja?
Bapak dari tadi nyariin terus.
Bu Andriana udah datang belum?
Bu Adriana datang belum?
Yang bener kamu.
Udah ya Bu, saya ke meja lagi.
Oh iya, makasih ya, Yu.
Udah datang belum?
Ternyata seorang aki-aki.
Yang dari tadi.
Sok jual mahal.
Ternyata mencari-cari seorang Adriana.
Aku yakin banget, Mas.
Be itu pasti selalu terpukau sama gue.
Sedangkan bocah culun yang bernama Alex.
Juga terpukau sama gue.
Semuanya juga terpukau.
Boy juga masih terpukau sama gue.
Alex jadi keingetan sesuatu nih.
Kamu udah punya rencana atau kamu udah ngelakuin sesuatu untuk misahin Boy dengan Reva?
Soal itu kamu tenang aja.
Aku akan segera beraksi.
Oke Alex, kamu tuh bener-bener hebat.
Aku tunggu kabar baiknya ya, Alex.
Ya Lex, kenapa?
Oh, ya udah, lu cepet manfaatin dia.
Jangan kebanyakan.
Sana, bro.
Soalnya kita butuh dia.
Ya udah lo tenang aja.
Yaudah ya, tutup dulu teleponnya.
Gue takutnya Kinar ntar curiga lagi sama gue.
Pokoknya lu dekatin dia, lu baikin dia.
Lu bikin dia jatuh cinta sama lo.
Dan lu semua.
Malah seneng.
Aku ceritain.
Ya aku bilang aja ke dia.
Tan, aku tuh sekarang udah punya perempuan.
Punya cewek nih.
Jadi jangan ganggu lagi deh.
Bilang gitu.
Kamu bener ngomong kayak gitu?
Aku tuh bener-bener cinta banget sama kamu.
Dan aku serius banget sama kamu.
Aku tuh maunya kamu yang traktir buat aku.
emang aku kurang serius
Aku serius.
Cuma aku takutnya itu.
Aku takut Boy.
Om, tante kamu.
Semua orang di rumah kamu itu gak ngerestuin hubungan kamu sama aku.
Sekarang ini kamu denger ya.
Aku itu udah dewasa.
Jadi aku bisa.
Dan aku wajib untuk nentuin jalan hidup aku sendiri.
Aku gak perlu izin ya.
Boy, om aku, tante aku untuk tetap.
Rara gak bisa ikut campur.
Jadi gak ada yang bisa ngalahin kita.
Kamu udah selesai belum makannya?
Udah, aku udah kenyang.
yaudah kok gitu aku hantar pulang ya
Makasih buat apa?
Makasih buat semuanya.
Aku pengen main.
Ke apartemen kamu ya.
Sekalian silaturahmi sama calon mertua.
Tadi kan ngomongnya mau silaturahmi sama calon mertua.
Emang kamu udah tahu di lantai berapa?
Tahu lah.
Di lantai 8, oke?
Tambah 2.